Video aksi seorang kasir sebuah minimarket di Jember, Jawa Timur yang berupaya menahan
Seorang pencuri di toko tempatnya bekerja pada Senin siang viral di media sosial. Perempuan
Tersebut berusaha menarik pelaku agar tak melarikan diri membawa sejumlah barang yang
Dicurinya. Dirinya bahkan nyaris terseret saat pelaku tancap gas dan kabur. Ironisnya, sejumlah
Warga yang berada di lokasi tak ada satupun yang membantu. Diketahui sebelumnya, pelaku seorang diri.
Berbelanja dan mengambil sejumlah barang dari rak yang ada di dalam minimarket. Namun saat
Kasir, pelaku hanya membayar minuman. Pelaku langsung kabur hingga terjadi aksi tarik-menarik dengan
Kasir minimarket. Inilah rekaman video amatir saat terjadinya perampasan kendaraan di Blitar,
Jawa Timur oleh sejumlah orang. Setelah kendaraannya dirampas, korban sempat
Mengejar pelaku namun sia-sia karena pelaku yang ngebut berhasil kabur dari kejaran.
Menurut pengakuan korban, kendaraan itu ia beli dari seseorang di wilayah Kediri. Dua
Pekan kemudian datang sejumlah orang yang mengaku sebagai anggota polisi dan mengatakan.
Kendaraan yang baru dibelinya bermasalah. Selain kendaraan, para pelaku juga menyita
STNK dan BPKB. Korban sudah melapor kejadian ini ke polisi. Tim Liputan CNN Indonesia.